Sebuah klinik yang diduga menjadi tempat aborsi digerebek Satuan Reserse Kriminal Khusus Polresta Bekasi pada Kamis siang.
Belasan karyawan diperiksa dan 5 di antaranya ditetapkan sebagai tersangka.
Sementara sang pemilik klinik melarikan diri.
Satuan Reserse Kriminal Khusus Polresta Bekasi menggerebek klinik Bekasi Medical Center.
Di Jalan Raya Insinyur Juanda, Bekasi Timur, Kota Bekasi.
Karyawan diperiksa dan polisi telah menetapkan 5 orang tersangka.
Untuk kepentingan penyelidikan, polisi telah menyedot septic tank.
Polisi juga menemukan sejumlah material yang diduga merupakan bagian tubuh janin.

Dalam penggerebekan ini, polisi juga menemukan ribuan butir obat kedaluarsa yang berada di lantai 3 bangunan.
Polisi kini memburu pemilik klinik, dokter berinisial JB.
Yang kabur bersama seorang dokter berinisial ALD saat penggerebekan berlangsung.
Dedy Beben, Bekasi.